7 hari, Bang. 7 hari. 3 hari dengan ini kemarin kan dipotong. Tiga. Oh, 3 hari. Iya. Oh, siap. Saya Radi Saputro.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Lainnya. Kompas TV.